Ambulan, ambulan, ambulan.
Proses evakuasi warga terdampak di lokasi Desa Cugenang, Desa Cijedil, Cianjur.
Terus dilakukan pasca sehari gempa yang mengguncang Cianjur 21 November kemarin.
Relawan gabungan, TNI, polisi, BPBD, dan relawan dari berbagai lembaga turut membantu proses evakuasi. Ya, pagi hari ini adalah hari kedua di mana tim evakuasi yang dibantu oleh TNI dan juga kepolisian, kemudian juga tenaga medis, Satpol PP, BNPB, dan segala kementerian lembaga yang saat ini berusaha untuk membantu untuk mengevakuasi.
Yang di tempat saya berdiri ini adalah di Kampung Cigenang, Desa Cijendil.
Dapat Anda saksikan, saya akan menunjukkan kepada Anda di belakang ini adalah kondisi rumah warga.
Di mana sudah porak-poranda sejak gempa dengan magnitudo 5,6.
Yang kemarin siang mengguncang daerah Cianjur ini, tepatnya di Kampung Cugenang ini.
Dan bisa terlihat bahwa ini sudah hancur.
Di mana ada.
Sepeda motor, kemudian juga rumah-rumah warga diperkirakan.
Ada sekitar lebih dari 30 rumah di kawasan yang di tempat saya berdiri ini.
Tertimbun longsor begitu.
Dan menurut informasi dari warga yang saya wawancarai tadi sebelumnya,
Ada sekitar 38 sampai 39, lebih dari 39 warga yang belum bisa dievakuasi.
Oleh karena itu tim dari TNI yang berasal dari Yonif 300 Brajawijaya.
Ini sedang melakukan proses evakuasi.
Dan dapat Anda saksikan di sana alat-alat berat, eskavator, kemudian juga ambulans ini.
Dikerahkan untuk mencari korban yang diperkirakan kemungkinan masih tertimbun begitu.
Dan inilah yang nantinya akan menjadi pekerjaan yang satu harian penuh ini.
Yang akan dilakukan oleh tim dari TNI dan juga lembaga terkait.
Saya akan bersama dengan salah satu warga yang di mana menjadi.
Korban terdampak longsor akibat gempa yang kemarin terjadi bersama dengan Pak Agus.
Pak Agus, selamat pagi Pak.
Pak Agus, sebelumnya saya turut berduka cita ini Pak Agus atas kejadian yang menimpa Bapak, keluarga dan juga mungkin tempat tinggal Pak Agus.
Mungkin Pak Agus bisa diceritakan sedikit bagaimana kejadian pada saat itu.
Dan apa saja yang kalau boleh tahu ini Pak Agus yang saat ini Pak Agus alami begitu.
Mungkin rumah atau mungkin juga keluarga, bagaimana keadaannya?
Alhamdulillah kalau keluarga saya, kakek saya selamat sama adik saya.
Kebetulan pas kejadian saya lagi di sekolah, dengan tadi malam saya sudah ngobrol ketemu sama orang tua saya.
Jadi pas kejadian itu orang tua saya habis sholat, Pak.
Pas habis sholat itu terjadi guncangan sangat besar.
Kemudian bapak saya langsung ngambil adik saya, dilempar ke sebelah sini.
Kebetulan di sini fondasinya masih baru.
Ya, fondasi ini masih baru, alhamdulillah selamat.
Terus kalau orang tua saya emang tertimbun sama reruntuhan rumah.
Karena rumah saya yang di sini habis semua rata.
Alhamdulillah orang tuanya bisa berdiri, bisa berlari loncat.
Jarak berapa detik itu tanah yang dari belakang itu langsung menutup rumah kita semua dan rumah warga di sini.
Kebetulan saudara saya juga 6 orang yang belum diketemukan.
Satu yang sudah dikeluarkan di rumah jenazah itu tadi malam sudah tidak bernyawa.
Dan terus rekan-rekan saya, teman-teman saya juga masih banyak yang belum ditemukan.
Terutama istri dan anaknya masih tertimbun sampai hari ini.
Jadi belum ada kabar.
Minta doanya aja semoga semua yang meninggal diterima iman Islamnya. Ya.
Keluarga yang ditinggalkan semoga diberi ketabahan.
Terima kasih Pak Agus.
Saya juga turut berduka cita atas kehilangan yang Bapak Agus alami.
Tapi Pak Agus bisa menunjukkan di mana lokasi rumah Pak Agus ini yang sampai saat ini.
Yang menurut informasi dari Pak Agus tadi ada di daerah sekitar sini ya Pak ya?
Ini habis Pak, yang di sebelah itu kita sudah tidak ada apa-apa Pak.
Kebetulan di sebelah sini.
Ya, pas kejadian kakek saya ada di sebelah ini.
Di samping rumah ini, Pak.
Jadi habis sekarang.
Jadi udah tidak ada yang tersisa.
Barang-barang pun sudah habis semuanya, Pak.
Terbawa longsor gitu, Pak.
Baik, Pak Agus, terima kasih banyak atas informasinya.
Saya doakan apa yang terbaik yang saat ini Pak Agus dapatkan.
Sambil juga nantinya akan ada bantuan yang pastinya Pak Agus dapatkan.
Terima kasih banyak, Pak Agus.
Dan ini yang saat ini menjadi sebuah.
Katakanlah istilahnya pekerjaan rumah yang masih dilakukan oleh beberapa instansi terkait.
Ini ada yang melakukan proses evakuasi.
Kemudian juga mencari keluarga ataupun juga kerabat dan juga korban yang diperkirakan masih tertimbun.
Dan kami juga masih belum mengetahui secara pasti sampai berapa lama nantinya proses evakuasi ini akan selesai.
Dan juga berakhir mengingat kalau tadi kita lihat bahwa.
Tanah yang longsor ini juga menutupi hampir sekitar 100 sampai 200.
Lebih dari 100 sampai 200 meter.
Di mana ada sekitar 30 lebih rumah yang tertimbun longsor.
Dan itu juga sampai jatuh ke bawah.
Dan diperkirakan juga ada beberapa rumah juga yang ada di bawahnya tadi dari pihak TNI.
Tadi juga sudah menyisir dengan asumsi bahwa nantinya akan ada korban lagi yang bisa ditemukan.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Kampung Cugenang, Desa Cijedil.